Anda kembali di After 10, pengurus Masjid Al-Akbar Surabaya mulai membagikan kartu khusus kepada umat Islam yang akan mengikuti sholat Idul Adha pada 31 Juli 2020.
Para penerima kartu sebelumnya sudah didaftarkan melalui online.
Ya, dan penggunaan kartu khusus tersebut merupakan upaya untuk membatasi jumlah jamaah sholat Idul Adha di masa pandemi COVID.
Tanggal 24 dan 25 Juli, dan ini masing-masing dalam dua gelombang.
Gelombang pertama pada pukul 8 sampai 10 dan juga yang gelombang kedua pukul 1 siang sampai 3 sore.
Pemisahan waktu pembagian kartu ini dilakukan untuk mengurangi kerumunan.
Masjid terbesar di Jawa Timur memiliki kapasitas 40.000 jamaah.
Namun karena penerapan protokol kesehatan di rumah ibadah di masa pandemi,
Pengurus masjid hanya akan mengakomodir maksimal 5.000 jamaah dengan rincian 2.691 jamaah laki-laki dan 2.309 jamaah perempuan.
Ya, nantinya jamaah masjid ini harus menggunakan kartu khusus yang didapat agar bisa masuk masjid dan menunaikan sholat Idul Adha.
Jamaah juga diwajibkan menggunakan masker, membawa alat sholat sendiri, dan mematuhi seluruh protokol kesehatan.